Terkait polemik antara pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan pemerintah pusat,
Mengenai pembatasan sosial berskala besar PSBB total.
Yang rencananya akan kembali berlaku pada 14 September nanti.
Mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla memandang silang pendapat antara keduanya.
Hanya terkait teknis penerapan saja.
Yusuf Kala mengingatkan semua pihak agar mengikuti instruksi Presiden.
Untuk mengutamakan penanggulangan permasalahan kesehatan terlebih dahulu.
JK menganggap PSBB yang lebih ketat perlu dilakukan untuk menahan laju penyebaran COVID-19. Ya, kita harus ikuti karena itu memang faktanya terjadi.
Peningkatan, bukannya walaupun segala macam upaya kita, harapan kita sudah melandai, tapi dia tetap naik. Artinya sesuatu yang keras, lebih tegas harus dilaksanakan. Kalau tidak nanti mencapai puncak lebih tinggi kan berbahaya untuk semua kita.
Tapi jangan lupa, Presiden sendiri sudah mengemukakan dengan jelas.
Bahwa upaya kesehatan itu harus lebih diutamakan.